mengantarkan putra putrinya atau yang sebagian menunggu lah mereka daripada kita biasa daripada

Digagas oleh Sarjoko. Pada 2007, ia menggagas berdirinya Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat atau PKBM Ar-Ridho di Kampung Silir. Harapan.
Sarjoko sederhana. Ia ingin mengubah lingkungan yang tadinya merupakan kawasan lokalisasi menjadi kawasan pendidikan dan perekonomian. Salah satu kegiatan dari PKBM Ar-Ridho adalah mendirikan tempat pendidikan bagi.
waktu waktu nanti sia sia setidaknya mungkin nanti kan bisa dijadikan keterampilan mereka
Tahun, alhamdulillah masyarakat luar pun mau sekolah di sini, mau mengakui di sini.

Meski begitu, PAUD Ar-Ridho membebaskan seluruh biaya pendidikan muridnya. Hal itu dilakukan karena sebagian besar masyarakat sekitar berpenghasilan rendah. Berkat sebuah buku yang dicetak oleh PKBM Ar-Ridho, sebuah bank swasta BUMN 2013 lalu, memberikan bantuan dana senilai 450 juta rupiah untuk membangun.
Gedung layak di atas tanah wakaf yang selama ini digunakan PKBM Ar-Ridho. Buku yang berisi kesaksian masyarakat lokalisasi Kampung Silir tersebut jatuh di tangan orang-orang yang tepat, sehingga membuat sosok Menteri Pendidikan pada saat itu datang untuk meresmikan.

Mereka, usaha mereka untuk di rumah gitu kan bisa membantu penghasilan suaminya gitu ya. Nah. Gitu. Ini istri saya nih. Kalau saya ikutan boleh nggak nih? Iya, boleh, monggo. Oh, boleh ya? Iya. Halo Ibu. Saya Dito. Iya. Nanti saya boleh ikutan belajar? Boleh, mari, mari. Oh. Kegiatan seperti ini cukup sering dilakukan. Bahan-bahan yang diperlukan untuk belajar membuat keterampilan pun semuanya disediakan oleh PKBM Ar-Ridho, sehingga para orang tua murid tidak perlu mengeluarkan biaya. Kehadiran PAUD Ar-Ridho di lingkungan ini dirasa memberi manfaat bagi anak-anak. Seperti yang diutarakan oleh Wanti yang mendaftarkan dua dari ketiga anaknya di PAUD ini. Waktu itu kan awal mula dengar dari teman itu ya, ada sekolah anu di Kenteng itu kan. Ya, waktu pertama masih was-was juga, tapi oh ya coba aja gitu kan.
Ternyata setelah anak saya yang nomor 2 kan yang masuk ke sini, itu masuk ke sini selama 2 tahun. Nah, ternyata setelah lulus itu bagus walaupun baru berdiri.
Aisah, salah satu pengajar PAUD, pada awalnya mengaku sempat kesulitan dalam menghadapi beberapa anak.
Gaya bicara yang tidak sopan, serta kecenderungan untuk berkelahi dengan anak-anak yang lain.
Menjadi tantangan yang sulit dihadapi.
Namun, Aisyah sadar bahwa perilaku yang dimiliki oleh beberapa anak.
Dipengaruhi lingkungan keluarga yang tidak ramah.
Ia lalu bertekad bertahan untuk mengubah perilaku mereka menjadi lebih baik.
Sempet nggak Ibu berpikiran, saya mau cari tempat sekolah yang lebih baik nggak?
Atau emang betah di sini gimana nih? Ndak.
Soalnya di sini sudah kayak keluarga saya.
Jadi sama anak, sama guru-gurunya juga sudah deket lah.
Kayak mau pindah ya maneman gitu. Gitu.
Cuman Sini kan anak-anaknya juga masih. Aha, gimana?
Satu dua anak masih ada yang orang tuanya pekerjaannya seperti itu juga.
Jadinya kita juga ingin menyukseskan anak-anak yang ada di lingkungan sini.
Yang anak-anak ya. Nah, yang anak-anak baca anak-anak ya. Nah, ini anak-anak.
Tidak hanya mendirikan PAUD untuk anak-anak di lingkungannya, Sarjoko juga membuat sejumlah taman baca masyarakat.
Salah satunya bahkan berada di rumah pribadinya.
Wah, Pak, ini ramai sekali nih, Pak, ya. Iya, alhamdulillah.
Tiap pagi dari SD sekitar Kelurahan Semanggi, ada sebagian mereka yang lulusan dari PAUD Arido.
Tapi mereka setiap habis olahraga gitu, daripada mereka main-main, mereka kita sediakan buku.
Meskipun tanpa ikatan kerja dengan SD setempat, tapi kami hanya membiasakan untuk menyediakan buku agar anak-anak itu membaca.
Terdapat lebih dari 3.000 pilihan buku yang dapat dibaca.
Sebagian buku tersebut merupakan hasil sumbangan.
Sebagian lagi merupakan buku yang pernah Sarjoko beli untuk anak-anaknya sendiri.
Tidak hanya buku, Sarjoko juga menyediakan berbagai alat musik untuk dimainkan.
Lagi main musik ini, Pak.
Gratis ya main musik.
Mereka kita berikan mental, membaca, bermain, biar hatinya itu senang.
Wawasannya luas, bisa mengenal permainan segala, khususnya mengenal musik, seni budaya.
Dan mereka di sini bebas dan gratis.
Artinya rumahku adalah rumahmu.
Karena ini saya punya rumah ini mungkin karena doa mereka, doa orang banyak itu. Ya.
Doakan aja nanti bisa lebih besar dan lebih baik, bermanfaat buat masyarakat.
Suasana seperti ini berlangsung setiap.
Pagi dari hari Senin sampai Sabtu.
Meski ramai, Sarjoko dan keluarganya tidak keberatan.
Rumah mereka digunakan untuk kegiatan seperti ini.
Jika jam pelajaran olahraga selesai.
Anak-anak akan kembali ke sekolah mereka masing-masing.
Meninggalkan Taman Baca Omahku Omahmu.
Bagi Sarjoko, ini adalah saatnya mengemasi.
Buku-buku dan memasukkannya ke dalam motor.
Buku-buku ini selanjutnya akan dibawa ke lokasi taman baca masyarakat yang lain.
Selain di PKBM Arido, Sarjoko juga membuat TBM di Pasar Notoharjo.
Koleksi buku yang dimiliki PKBM Ar-Ridho dari waktu ke waktu memang sengaja dirolling.
Sehingga koleksi di masing-masing TBM jadi bervariasi.
TBM Semilir sendiri telah berdiri di pasar ini sejak 2000.
Sebanyak dua kios dimanfaatkan menjadi ruang terbuka bagi masyarakat dan pedagang yang ingin membaca.
TBM Semilir dikelola oleh Iswanti.
Pada awal berdirinya PKBM Arido, Iswanti dipercaya untuk menjadi koordinator.
Tugasnya mengajak para mantan PSK di Kampung Silir untuk bergabung mengikuti berbagai kegiatan dan pelatihan yang diselenggarakan.
Karena saya sendiri kan rumah saya terus terang dari kecil saya sudah bergulir di dekat lokalisasi ya.
Kan jadi saya sudah terbiasa.
Tapi saya cuma membuktikan sama orang-orang lain kalau tidak semua yang dekat di lokalisasi itu buruk.
TBM Semilir di Pasar Notoharjo buka setiap hari Senin sampai Jumat mulai pukul 8 pagi hingga 2 siang.
Dahulu, tempat ini lebih banyak pengunjungnya.
Mereka tertarik untuk memperkaya wawasan dan informasi dari koran harian.
Sayangnya, karena keterbatasan dana, TBM ini terpaksa berhenti langganan koran.
Akibatnya, pengunjung yang datang tidak seramai sebelumnya.
Meski begitu, masih banyak warga yang senang datang ke TBM untuk membaca.
Jadi kalau saya mau jemput sekolah, saya mampir baca, cari-cari masakan.
Saya kan suka itu catering, jadi buat cari itu cara-cara masak, terus baca-baca itu saya suka.
Tak hanya masyarakat, TBM Semilir juga kerap dikunjungi oleh para pedagang pasar.
Seorang pedagang barang bekas di pasar ini pun mengaku mendapat banyak manfaat dari TBM ini.
Selain berusaha mencerdaskan masyarakat.
Buku, PKBM Arido juga memberikan pelatihan keterampilan.
Biasanya untuk pelatihan ini sendiri berapa lama durasinya mereka? 2 bulan.

Tinggal berapa kali pertemuan.
Sehari berapa lama tuh, berapa jam?
2 jam, 3 jam selesai.
Kalau sekarang nih kebanyakan yang para pesertanya ini dari mana nih?
Peserta ini ibu-ibu dari lingkungan PKPM.
Saya menginginkan nanti mereka menjadi wirausaha.
Tidak harus menggantungkan hidupnya dari penghasilan suami saja.
Oh, Supaya bisa membantu perekonomian keluarga.
Bagus sekali. Nanti saya boleh ya sambil ikut-ikut gitu mungkin diajarin sedikit? Ya,

Mas Dito biar belajar.
Belajar menjahit. Oh iya, halo Ibu Wahyu.
Ini dari sini dulu, Mas.
Wahyu Ningsih telah mengajar selama 4 tahun di PKBM Arido.
Selain mengajar keterampilan menjahit, ia juga membantu mengajar di PAUD.
Wahyu Ningsih adalah salah satu contoh warga sekitar yang terbantu dengan program yang diselenggarakan di sini.
Awalnya itu kan di sini PKBM sudah berdiri toh, ditawari.
Siapa yang mau masuk ke paket C, saya daftar.
Saya daftar, ya pertama itu enggak lulus, Mas.
Lah kan manu udah tua mungkin ya.
Ya sempat diejek-ejek, wong sudah tua mau belajar lagi.
Saya nekat belajar.
Jadi diejek-ejek Ibu ya? Iya.
Wah, udah tua ya mbok wis anu ndak usah sekolah.
Tapi dengan ibu sekarang udah bisa jadi pengajar sekarang.
Kayaknya ibu udah bisa membuktikan gitu sama Mas. Iya. Ada.
Tidak ada pernah kata telat untuk belajar ya. Iya.
Terus ilmu yang saya dapat dari sini ya bisa ditularkan.
Ilmu yang diperoleh para peserta pelatihan menjahit ternyata mampu membantu meningkatkan keterampilan mereka.
Pertama kan otodidak itu cuma jahit itu ya pokoknya asal pakai gitu.
Tapi setelah dari sini kan bisa tahu teori, cara motong-motong yang benar gitu.
Bikin pola yang benar gitu.
Terus kan berguna untuk kelanjutannya itu.
Jadi menjahit sudah macam-macam Mas di rumah itu.
Sejalan dengan tujuan awalnya.
PKBM Arido berdiri untuk membantu para mantan PSK dan masyarakat yang terdampak penutupan lokalisasi Silir untuk bisa mendapat penghasilan.
Sebut saja Melati, seorang mantan pekerja seks yang terbantu oleh PKBM Arido.
Setelah mendapat bantuan modal dan alat memasak dari PKBM Arido.
Perempuan yang menempati kontrakan 2 x 3 meter bersama suami keduanya ini.
Kini telah memiliki usaha kecil kecilan.
Saya celengin apa gitu ya buat mikirin cucu sama anak sama mak saya kan juga masih ada. Kayane dhewe mawon sakpara pintene. Anggere nrima Gusti Allah mesti mareng. Yang penting hasil keringatnya sendiri. Kalau mau.
Syukuri, tidak mengambil hak orang lain, insya Allah.

Keberhasilan setiap pria, ada sosok wanita hebat di belakang.
Begitulah kisah Sarjoko. Beruntung bagi Sarjoko, ia memiliki dua wanita hebat.
Yang senantiasa mendukung setiap langkahnya, yakni istri.
Ibunda tercintanya. Perempuan yang mendidik saya melahirkan.
Saya. Yang mboten gadah nggih, sing penting jujur. Ya, orang tidak punya yang penting jujur. Sarjoko dibesarkan.
Dalam lingkungan keluarga yang
Tergolong miskin. Ibunya dahulu bekerja sebagai penjual daun.
Pisang. Sementara almarhum ayahnya merupakan.
Tukang batu.
Meski tinggal di daerah lokalisasi, kedua orang tua.
Sarjoko tidak mau mencari nafkah di tempat.
Tersebut. Ibu Sarjoko tidak.
Pernah sekolah dan buta huruf.
Sang ibu yang menanamkan sikap jujur, kerja keras, dan peduli terhadap sesama.
Sikap yang hingga kini tak pernah dilupakan oleh Sarjoko.
Kalau mau mensyukuri, tidak mengambil orang lain, insya Allah Gusti Allah akan memberikan yang lebih. Oh, iya. Itu kurang lebihnya itu ya. Itu Dito. Awalnya, pertemuan Sarjoko dan istrinya dengan para pekerja lokalisasi Silir.
Hanya sebatas menceritakan berbagai persoalan yang mereka hadapi.
Sarjoko bekerja sebagai kondektur bus dan jarang berada di rumah.
Istrinya lah yang lebih banyak menjalin komunikasi dengan mereka.
Setelah mendapat kepercayaan dari para pekerja lokalisasi.

Istri mulai mencari solusi agar mereka bisa keluar dari kehidupan itu.
Satu persatu para pekerja mulai bergabung.
Sampai akhirnya 25 perempuan bersedia meninggalkan pekerjaannya di lokalisasi.
Untuk mencari kehidupan yang lebih baik.
Artinya Bapak mengundang para mantan pekerja untuk berkumpul di sini.
Apakah ada omongan dari masyarakat sekeliling atau gimana gitu?
Jadi banyak yang tidak suka.
Khususnya para pelaku, khususnya para pelaku penyelenggara ataupun mucikari.
Karena apa yang dan masyarakat yang terdampak.
Yang menggantungkan mata pencarinya itu di lokalisasi.
Mereka menganggap apa yang saya lakukan tuh menganggap.
Dianggap mereka itu membunuh atau menghilangkan mata pencaharian mereka.
Selain rintangan yang didapat dari sejumlah pelaku usaha di lokalisasi Silir.
Sarjoko juga harus menghadapi kendala keterbatasan dana untuk mewujudkan impiannya.
Pada 2005 lalu, ia menjual rumah hasil jeripayahnya.
Untuk membiayai sebagian pembangunan gedung PKBM Ar-Ridho.
Hingga saat ini, Sarjoko masih membiayai sebagian dana operasional PKBM Ar-Ridho dari kantong pribadinya.
Sarjoko yang kini memiliki usaha rumah potong unggas.
Setiap bulan menggunakan sebagian keuntungan yang diperoleh untuk membayar para pengajar di PAUD.
Prinsip kejujuran yang diajarkan oleh ibunya, ia terapkan juga dalam usaha ini.
Dengan harapan upayanya menjadi berkah bagi keluarga dan PKBM Ar-Ridho yang mereka rintis bersama.
Namun, pengorbanannya tidak berhenti di situ.
Untuk memberi modal kepada warga binaannya, Sarjoko bahkan rela mengagunkan sertifikat rumah yang ia tempati ke bank.
Dukungan keluarga menjadi kekuatan Sarjoko untuk terus melanjutkan perjuangan memperbaiki lingkungan sekitarnya.
Istri serta keempat putri Sarjoko pun ikut berkorban bersamanya.
Untuk mewujudkan cita-cita yang kini milik mereka bersama.
Sang istri yang merupakan tetangga sekaligus teman sepermainan waktu kecil Sarjoko.
Merasa bangga dengan sosok yang ia nikahi pada 1989 tersebut.
Kesan saya sama bapak itu laki-laki yang luar biasa.
Pantang menyerah. Selalu kepingin bahwa saya bisa buktikan bahwa saya bisa merubah nasib saya dengan cara apa pun.
Suami saya itu bercita-cita bukan hanya merubah untuk dirinya sendiri.
Tapi juga merubah orang-orang di sekitarnya juga.
Sarjoko belum merasa puas dengan apa yang sudah dilakukannya.
Ia ingin dalam waktu 2 sampai 3 tahun ke depan, PKBM Ar Ridho bisa berjalan tanpa bantuan donatur.
Untuk mewujudkannya, PKBM Ar Ridho terus berinovasi menuju sebuah kemandirian.
Melalui kerja keras dan ketulusan, Kampung Silir kini telah mengalami transformasi sosial.
Kehadiran Sarjoko telah memberikan harapan bahwa kini Kampung Silir mempunyai masa depan.

Aku
para per naw
kepemimpin terbang disizeimus